Indonesia masuk kategori negara dengan tingkat resiko bencana yang tinggi.
Mulai dari banjir, longsor, dan gempa bumi kerap melanda tanah air.
Tidak hanya menelan korban jiwa, kerusakan harta benda seperti bangunan dan kendaraan pun.
Turut menambah kerugian yang dialami korban bencana.
Sebagian orang sudah memikirkan proteksi diri dan harta miliknya.
Namun tidak sedikit juga yang harus menelan kerugian material yang besar akibat bencana yang melanda.
Lalu seberapa tinggi tingkat kesadaran masyarakat saat ini dalam memproteksi harta benda dari potensi kerusakan bencana?
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah hadir di studio bersama kami Ketua Asosiasi Asuransi Umum Indonesia Dadang Sukresna.
Selamat pagi Pak Dadang, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Pak Dadang, kita tahu penting untuk memproteksi jiwa dan juga.
Harta benda kita.
Namun seberapa pentingnya sih dan apakah masyarakat Indonesia sekarang ini sudah sadar?
Menurut saya sangat penting, Ibu.
Indonesia ini seperti Ibu katakan tadi kan rawan dengan bencana.
Masyarakat sebetulnya beberapa tahun terakhir ini sudah sangat sadar dengan adanya bencana-bencana alam di Indonesia.
Seperti tahun 2018 terakhir kemarin kan ada tiga bencana tuh.
Lombok, Palu, kemudian Banten yang tsunami itu ya.
Masyarakat sekarang ini sangat menyadari.
Pentingnya asuransi kebencanaan.
Karena memang Indonesia penuh dengan bencana.
Jadi saya rasa sangat penting, Bu.
Nah, kan ada yang namanya asuransi jiwa.
Kemudian ada juga namanya asuransi umum.
Kalau asuransi umum itu adalah asuransi yang memproteksi di luar jiwa.
Jadi harta benda.
Nah, apakah masyarakat Indonesia juga sudah sadar bahwa tidak hanya penting memproteksi dirinya, tapi juga harta bendanya gitu, Pak?
Dari segi statistik mungkin Bapak bisa memberikan.
Sedikit gambaran kepada kami.
Gini, kalau dari sisi harta benda kita katakanlah yang paling umum ya adalah properti atau rumah dan kendaraan motor.
Dan kalau kita bagi sebetulnya pasar di Indonesia ini ada yang korporasi, yaitu perusahaan-perusahaan, dan ada perorangan, itu masyarakat luas.
Kalau korporasi karena mitigasi resikonya sudah harus mengcover asuransi plus bencana tadi, itu sudah Otomatis.
Kesadarannya ada, keinginannya ada.
Tahu begitu ya.
Tapi masalahnya adalah apakah itu prioritas, itu yang masih jadi pertanyaan.
Sekarang ini kalau alhamdulillah kaum milenial sudah menyadari sepenuhnya kebutuhan akan asuransi.
Kaum milenial nih, Pak.
Justru yang banyak.
Saat ini banyak permintaan adalah kaum Masyarakat ya, masyarakat luas. Menjadi klien adalah kaum milenial.
Karena mereka saat ini sudah punya pendapatan yang cukup untuk membeli.
Tapi kalau kita bicara polis asuransi, itu ada polis standar, ada perluasan.
Anda harus punya polis standarnya dulu, baru perluasan dengan bencana.
Baik properti maupun kendaraan motor.
Nah, caranya bagaimana sih Pak kalau kita ingin memiliki polis standar kemudian juga untuk perluasan itu nantinya?
Ya, tinggal Anda bisa datang ke website kami di AUI, aui.or.id.
Kemudian di situ memilih perusahaan-perusahaan asuransi anggota kami.
Ada berapa, Pak, perusahaan asuransi?
Perusahaan asuransi ada 76 perusahaan asuransi.
Dan semua saya rasa punya produknya untuk yang properti dan kendaraan motor plus perluasannya bencana itu. Oke.
Jadi kalau Anda pilih ingin mengcover kebencanaan, sebaiknya Anda tinjau dulu ini daerah saya ini daerah bencana apa.
Rawan bencana apa begitu ya?
Rawan bencana apa? Nah.
Yang paling umum kita ada.
Dua bencana lah, gempa bumi dan banjir.
Sering sekali kita ini kan ya.
Untuk daerah-daerah yang rawan dengan gempa bumi, saya sangat sarankan untuk membeli polis-polis properti plus kebencanaan.
Nggak terlalu mahal sebetulnya ya.
Dan juga kendaraan diperluas lagi dengan kebencanaan tadi.
Tapi beda dengan banjir.
Kalau gempa adalah suatu kejadian yang tiba-tiba dan.
Itu adalah syaratnya.
Kalau banjir sudah ada schedule.
Begitu, Pak.
Kalau musim hujan.
Ada daerah-daerah tertentu yang langganan setiap tahun banjir.
Nah, perusahaan asuransi itu sudah memetakan daerah-daerah mana yang jadi langganan banjir tadi.
Itu dikecualikan dari kami.
Jadi kalau warga yang misalnya katakanlah tadi kan sudah ada liputannya itu yang tinggal di Ciledug begitu yang menderita banjir nih sekarang.
Ingin memiliki asuransi.
Nanti preminya jadi mahal dong, Pak.
Belum tentu juga preminya mahal.
Tapi masalahnya asuransinya mau apa enggak?
Oh, bahkan ditolak begitu?
Karena kemungkinan terjadi banjirnya lagi tinggi.
Jadi unforeseen-nya tuh enggak.
Tapi ini suatu hal yang sangat dilematik ya Pak.
Ya justru orang yang paling membutuhkan.
Tapi servisnya justru ditolak oleh perusahaan asuransi.
Asuransi itu tadi sudden and unforeseen.
Masalahnya kalau sudah foreseen.
Sudah akan kejadian lagi.
Berarti tidak sudden lagi.
Tidak sudden lagi jadinya.
Walaupun itu adalah daerah gempa.
Tapi tidak ada satupun manusia di atas bumi ini yang tahu kapan sih kejadian gempa lagi di sana gitu.
Nah, selain itu kan yang disebut katakanlah force majeure, banjir dan juga gempa.
Range-nya berapa sih, Pak, kalau misalnya kita tertarik untuk mengikuti program asuransi?
Jadi hanya 1 per mil kurang lebih.
Jadi tidak terlalu mahal sebenarnya ya.
Nah.
Tapi Anda harus punya polis standarnya dulu.
Baru bisa diperluas dengan kebencanaan tadi.
Nah, selama ini yang menghalangi atau kendala apa yang paling dikeluhkan oleh masyarakat?
Kalau mereka ingin mempunyai polis asuransi standar.
Apakah memang mereka keberatan membayar premi atau mereka tidak mengerti produknya, berarti kurang edukasi? Ya.
Kita memang di Indonesia ini literasi masih kurang.
Khususnya kepada masyarakat luas yang di daerah-daerah terpencil.
Di daerah-daerah yang kota besar, hampir sebagian besar memang sudah memiliki polis standar.
Tinggal sekarang saya kepada masyarakat menghimbau, coba lihat lagi polis Anda.
Apakah diperluas dengan kebencanaan?
Dengan perluasan itu.
Mintakanlah perluasan itu.
Dan itu karena tidak mahal.
Saya rasa tinggal meminta kepada perusahaan asuransinya untuk minta diperluas dengan kebencanaan tadi.
Tidak sulit kok.
Nah, Pak, kalau banjir itu kan yang rusak bukan hanya rumah.
Kendaraan juga kita lihat banyak video mobil terapung-apung begitu sudah viral.
Itu termasuk di cover, Pak?
Ya, kalau Anda perluas dengan kebencanaan, ya.
Khususnya yang banjir tadi.
Tentunya dia cover.
Tapi mungkin ada persyaratannya, jangan kayak tadi menerabas banjir gitu ya.
Itu nggak boleh.
Itu nggak boleh.
Tapi kalau mobil Anda sudah terendam di rumah, tinggal telepon aja perusahaan asuransinya.
Nanti mereka yang akan biasanya mengambil mobilnya ke bengkel.
Jangan di.
Dibiarkan saja begitu Pak. Jangan.
Jangan dibersihkan bahkan ya.
Baik, Pak Dadang.
Kita mau jeda dulu, tapi kita kembali lagi dengan dialog ini selanjutnya.
CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami dan kini kita lanjutkan dialog dengan Ketua Asosiasi Asuransi Umum Indonesia Dadang Sukresna.
Pak Dadang, kita lanjutkan kembali.
Tadi terpotong di pembicaraan mengenai mobil.
Kan kalau coverage asuransi umum itu yang standar dan perluasannya, kemudian banjir dan juga gempa.
Banjir rumahnya terkena, mobilnya juga ikut di cover begitu.
Nah, bagaimana dengan mobil yang pada saat kejadian tidak ada di rumahnya, tapi diparkir di tempat lain?
Kalau terkena banjir, kemudian dia punya polis dan diperluas dengan banjir, itu di cover.
Tinggal telepon aja perusahaan asuransinya.
Oke, walaupun mobilnya tidak berada di rumahnya.
Nggak apa-apa, itu mobil kan mobile kan ke mana-mana nggak masalah.
Nah, bagaimana dengan orang yang punya asuransi terhadap mobilnya? Tidak terhadap rumahnya nih, terhadap mobilnya.
Kemudian mobilnya terkena banjir seperti kemarin ini, Pak.
Apakah kemudian yang disebut komprehensif itu juga meliputi
Perlindungan terhadap banjir itu?
Ya, gini, di dalam polis asuransi standar kendaraan motor Indonesia itu ada dua jenis polis.
Polis standarnya itu ada polis yang komprehensif, ada yang total loss only.
Yang total loss only itu kalau mobilnya totally rusak atau diambil, dicuri orang gitu, itu baru di cover.
Kalau komprehensif itu yang adalah kalau mobilnya misalnya kebaret motor, kaca spionnya tertabrak motor, yang kecil-kecil seperti itu untuk ke bengkel.
Itu di cover, tapi di total loss tidak ada.
Nah, total loss-nya itu kalau dicuri orang saja?
Tapi komprehensif semuanya plus yang tadi itu plus yang kecil-kecil.
Tapi kalau tidak diperluas dengan tadi kebencanaan, tetap tidak di cover banjirnya.
Jadi komprehensif itu tetap harus diperluas lagi dengan.
Jadi sebagian besar kendaraan-kendaraan yang kita saksikan di layar itu mengalami kebanjiran itu kemungkinan sebagian besar tidak di cover dong, Pak, ya?
Belum tentu juga.
Belum tentu juga.
Jadi gini, kebanyakan adalah mobil-mobil yang diasuransikan saat ini adalah mobil-mobil atau kendaraan-kendaraan motor yang masih ada pinjamannya ke bank, pinjamannya ke leasing.
Biasanya perusahaan atau bank atau leasing itu menyampaikan kepada nasabahnya.
Bahwa ini ditutup dengan asuransi seperti ini dan seterusnya.
Harapan saya tentunya adalah bahwa masyarakat cukup mengerti bahwa sebaiknya ditutup secara komprehensif plus dengan perluasan kebanjiran atau gempa.
Nah, Pak Dadang, tren pembelian asuransi harta benda ini kan seperti kita tahu, seperti Pak Dadang tadi katakan, kaum milenial ini.
Apakah ini terjadi dalam 5 tahun terakhir ini, Pak?
Ya, perkembangan itu sangat menarik gini. Asuransi properti di statistik kami tahun kuartal ketiga 2019 itu naik double digit.
Ya, dibandingkan dengan tahun lalu gitu.
Menarik sekali itu terjadi karena kami juga sekarang ini sedang menganalisa di mana sih sebetulnya yang double digit ini, apa di korporasi, apa di perorangan.
Dari berapa ke berapa sih, Pak, statistik?
Angkanya tahun kuartal 3 2019 itu sekitar 15 triliun.
23%. Oh, oke. Cukup.
Signifikan, cukup besar. Kemungkinannya ada dua. Ada yang bisnis-bisnis korporasi yang cukup besar-besar kemudian diasuransikan.
Atau infrastruktur yang sudah selesai, gedung-gedung yang sudah selesai, kemudian diasuransikan.
Atau masyarakat yang middle class tadi, kaum milenial tadi mungkin kemudian membeli polis-polisnya gitu ya.
Nah, ini yang harapan saya adalah saya rasa juga industri bahwa masyarakat luas yang middle class itu membeli polis asuransinya lebih banyak lagi.
Dan ini memang secara tren kalau saya perhatikan di banyak kawan-kawan anggota kami.
Itu memang polis-polis individual itu meningkat gitu ya. Apalagi sekarang ini dengan menggunakan gadget aja sekarang sudah bisa beli polis asuransi.
Maksudnya apa itu Pak menggunakan gadget melalui online begitu?
Melalui online.
Perusahaan-perusahaan asuransi sudah menginikan aplikasinya secara online, jadi masyarakat luas juga lebih mudah lagi sekarang membeli polis asuransi.
Nah, kalau asuransi jiwa.
Kalau kita tahu itu kan mereka menggandengkan dengan investasi begitu, Pak.
Sekalian kita bayar premi tapi juga sekalian investasi.
Nah, kalau asuransi selain jiwa ini?
Nggak ada.
Saat ini kami sebetulnya.
Simple begitu aja ya, hanya beli premi.
Sebetulnya produk itu sudah ada peraturannya oleh OJK bahwa kita bisa melakukan seperti itu.
Nah Pak, di saat-saat seperti sekarang ini, perusahaan asuransi tentunya mendapat klaim yang jumlahnya jauh lebih besar ya.
Bencana seperti ini.
Tapi tadi kita sempat sharing kata Pak Dadang, bahkan ada yang tidak punya asuransi mengklaim begitu. Itu gimana ceritanya, Pak?
Ya, apa namanya, masyarakat itu kan pengetahuan mengenai asuransinya saat ini masih belum tinggi gitu ya.
Kalau tetangganya mengklaim asuransi.
Saya pikir semuanya juga mendapat penggantian.
Kalau di dalam kebencanaan seperti ini, industri asuransi itu jemput bola, Bu.
Karena biasanya kasihan kalau banjir masih ada rumahnya, mungkin filenya masih ada di lantai dua, masih bisa dibawa gitu ya.
Tapi misalnya kalau gempa sama sekali rumahnya rubuh, kemudian file tidak ada dan sebagainya, kita yang jemput bola.
Polis-polis yang ada di kami, di perusahaan-perusahaan asuransi itu kemudian.
jadi kita bisa mengambil asuransi
jadi kita bisa mengambil asuransi
Daerah yang kena gempa siapa saja klien saya.
Itu biasanya kami jemput bola dan mengatakan ini adalah rumah Anda dan seterusnya kita akan mengganti bla bla.
Jadi bukannya orangnya yang datang ke perusahaan asuransi, tapi perusahaan asuransi.
Kemudian mencari orang-orang tersebut.
Bincang-bincang kami dengan Ketua Asosiasi Asuransi.